Bahkan pada tahun 2017, nilai ekonomi yang dihasilkan setiap pekerja mencapai 24,6 ribu dolar Amerika.
Meski hal ini merupakan prestasi yang baik, sejumlah permasalahan ataupun problem masih terus terjadi.
Antara lain belum meratanya skill atau keahlian.
Indonesia per jam juga mengalami peningkatan pada 2015, yakni 12 dolar Amerika dan berada pada urutan ke-11 dari 20 negara APO. Namun parameter ini belum bisa dijadikan patokan kesejahteraan pekerja karena belum meratanya keahlian atau value skill di kalangan pekerja Indonesia dibandingkan pekerja di Vietnam dan Thailand.
Outputnya selalu meningkat, produktivitasnya selalu meningkat.
Produktivitas meningkat ini kontribusinya atau aspek-aspek yang menyebabkan peningkatan itu pertama ya tentunya keterampilan tenaga kerjanya ya, juga kesehatan dan kesejahteraan.
Itu semuanya meningkat dan ini juga kita lihat.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia itu pelan-pelan selalu naik. Selalu naik.
Inilah yang memberikan kontribusi bahwa produktivitas tenaga kerja kita meningkat.
Sementara Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo menilai data produktivitas tersebut hanya mengacu pada data korporasi dan tidak sesuai dengan situasi ekonomi makro Indonesia saat ini.
Sehingga kalau kita melihat data itu memang betul bahwa terjadi peningkatan produktivitas dari sudut pandang korporasi.
Nah, tapi kalau dari sudut pandang.
Negara, makroekonomi. Nah, ini perlu, menurut saya perlu dilihat lagi data itu.
Betul apa seperti itu?
Gitu, karena jumlah angkatan kerja kita ini kan udah cukup besar ya.
Perkiraan saya mungkin sekarang 125 jutaan ya.
Karena tiap tahun kita ada masuk di lapangan kerja itu 2 juta orang dan kita punya pengiriman tenaga kerja ke luar.
Migrant worker kita juga sekarang mengalami moratorium kan.
Jadi Malaysia kena moratorium, Timur Tengah juga sebagian negara kena moratorium.
Sehingga output produktivitas mereka yang harusnya mereka bekerja, mereka tidak mendapatkan.
Nah, sehingga kalau dilihat dari pandangan sudut pandang makro, mungkin tidak seperti itu.
Mungkin tidak seperti yang digambarkan produktivitas itu menjadi naik.
Karena yang bekerja di sektor formal justru menyusut, sedangkan jumlah penduduknya kan bertambah.
Indonesia tidak boleh puas dengan hasil ini.
Karena perubahan wajah industri ke model digital bisa mengubah peta persaingan ekonomi secara global.
Ruli Kurniawan, Jakarta.